Halo, selamat malam. Jelang 100 hari periode kedua pemerintahan Presiden Jokowi.
Banyak catatan biru sekaligus catatan merah.
Yang menjadi diskusi hangat di ruang publik.
Jangan sampai hanya persoalan pembangunan ekonomi.
Yang menjadi etalase depan prioritas pemerintah.
Karena sejatinya publik juga menginginkan pemerintahan Presiden Jokowi.
Untuk bisa merawat demokrasi sekaligus menegakkan hukum dan hak asasi manusia.
Bersama saya Budi Adiputro, kita akan mengupas bagaimana warna politik.
Hukum dan HAM pemerintahan Jokowi selama 100 hari pertama ini dalam Kupas Tuntas.
Episode 100 Hari Jokowi Merawat Demokrasi, Menegakkan Hukum dan Hak Asasi Manusia.
Tidak punya fakta.
Kok masalahnya bukan masalah problem upah.
Ini ekonomi nggak bertumbuh.
gak tau saya

Oke, bagaimana pemerintahan Jokowi berselancar menghadapi tantangan politik?
Kebebasan, penegakan hukum dan juga hak asasi manusia.
Kita akan mengulasnya malam hari ini bersama para narasumber yang sudah hadir.
Yang pertama saya akan undang, eh saya akan perkenalkan dulu dari sisi paling kanan.
Ada Bang Doni Gahral Adian, tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan.
Terima kasih, Bang Doni.
Sudah akan datang. Kemudian di tengah ini yang biasa tukang kritik ini.
Direktur Kantor Hukum dan HAM Lokal Taru, ada Bang Haris Azhar.
Di ujung paling kanan ada peneliti Perhimpunan Pendidikan Demokrasi atau P2.
2D, ada Rocky Gerung. Rocky.
Ini apa tanda-tanda pilpres sudah selesai, Rocky?
Bukan tanda pilpres ya?
Ini literasi artinya.
Oh literasi, oke, jadi nggak ada hubungan sama pilpres.
Dan saya sengaja sarukan di tengah-tengah mahasiswa karena jiwanya saya tahu masih muda.
Sampai saat ini ada Iksan Lulumba, analis politik dari Institut Peradaban.
Terima kasih Bang Ican.
Sudah datang dan tidak hanya kita berempat di sini.
Kita juga sudah mengundang teman-teman kita dari Universitas Trisakti.
Terima kasih teman-teman.
Oke, malam hari ini bapak-bapak kita akan bicara mengenai serat.
Bentar. Terima kasih saya sudah ditempatkan di generasi saya.
Iya, ya. Emang sengaja saya sisipkan, saya susupkan Anda di sana untuk bisa merasakan vibes-nya millennials gitu ya, Bang Ican ya. Oke.
Ini bukan tentang Anda, tapi kita bicara tentang Jokowi hari ini.
Hari Jokowi Maruf, kalau orang-orang bicara mengenai pertumbuhan ekonomi, pembangunan, macam-macam.
Malam hari ini kita duduk di sini untuk bicara mengenai pembangunan politik, merawat demokrasi, menegakkan hak asasi manusia.
Tapi kalau kita bicara mengenai visi presiden mengenai bagaimana merawat demokrasi, menegakkan HAM dan macam macam.
Itu langkah paling awal kalau menurut kami adalah bagaimana menyusun formasi kabinet.
Menyusun orang-orang yang akan membantu presiden mengejawantakan visi mengenai pembangunan demokrasi tadi.
Kita akan saksikan dulu video singkat berikut ini.
Kami adalah presiden dan wakil presiden seluruh rakyat Indonesia.
Saya beliau izinkan untuk menyampaikan bahwa saya diminta membantu beliau di bidang pertahanan.
Momentum bersejarah malam hari ini, pelukan erat antara Presiden Republik Indonesia, Bapak Presiden kelima Republik Indonesia.
Oke, boleh tepuk tangan ya.
Kita akan membahas formasi politik ala Jokowi di segmen awal-awal ini.
Karena kita bicara bagaimana merawat demokrasi.
Kalau formasi politiknya tepat atau tidak tepat dalam mewujudkan visi presiden itu.
Kita lihat dulu formasi politik Jokowi di Kementerian Polhukam.
Ini orang-orang yang dipilih oleh Jokowi untuk membantu dia mengejawantakan visi politik, hukum, dan HAM-nya.
Ini ada Menko Polhukam Mahfud MD, Menteri Pertahanannya Prabowo Subianto.
Ada Johnny Plate, ada Yasona Lauli yang sedang kontroversi minggu ini.
Ada Menteri Dalam Negerinya, ada Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Oke, ada Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, Jaksa Agungnya ST Burhanuddin.
Dan juga Menteri Pan RB Cahyokumolo.
Saya mulai dari formasi Jokowi untuk mengejawantakan visi merawat demokrasi.
Saya mau ke Rocky dulu deh.
Rocky, formasi politik seberapa penting?
Formasi politik ini dalam mewujudkan apa yang dicita citakan publik lah.
Dalam terjaganya demokrasi, terjaganya kebebasan.
Formasi itu nggak ada gunanya.
Kalau dirigennya tidak bisa memformat pikiran demokrasi itu.
Jadi itu soalnya tuh.
Dan memang format demokrasi itu udah ada sebelum Jokowi jadi presiden itu.
Jadi jangan tanya apa yang sedang dibuat oleh Pak Jokowi.
Untuk demokrasi, tanya apa yang tidak dibuat Pak Jokowi atau dibuat Pak Jokowi.
Sehingga demokrasi merosot hari-hari ini.
Kemarin majalah yang paling bermutu, The Economist.
Di situ ditunjukkan bahwa Indonesia merosot di dalam demokrasi.
Selama pemerintahan Jokowi.
Bahkan kita mulai 2015 Indonesia ada jauh di atas Malaysia.
sekarang malaysia menyalipkan demokrasi itu
Indonesia dalam demokrasi. Jadi demokrasi itu merosot. Jadi nggak ada gunanya bicara format. Dan pemerosotan.
Itu kemudian paralel dengan jalan pikiran beberapa tokoh yang Anda taruh di situ tadi. Orang-orang ini.
Cukup membantu berkontribusi pada data-data yang Anda katakan tadi atau justru akan Ya, berkontribusi
Menyelamatkan Indonesia ke depan. Oke, saya terangkan itu ya. Berkontribusi negatif karena saya kasih contoh ya. Moeldoko bilang terlalu
Bising politik, karena itu kendalikan politik, demokrasi bisa ditunda demi pertumbuhan ekonomi.
Pikiran itu searah dengan pikiran Sri Mulyani. Sri Mulyani katakan hal yang sama itu. Kendalikan.
Politik demi pertumbuhan. Pikiran itu searah dengan Tito. Tito lah katakan hal yang sama.
Kendalikan politik, kendalikan demokrasi demi pertumbuhan ekonomi. Jadi itu formasi yang justru.
Membalikkan arah demokrasi ke sistem yang mulai proto otoritarianisme. Jadi pertanyaan tadi keliru.
Bahwa demokrasi justru sudah ada waktu Jokowi masuk. Dan sekarang di dalam pemerintahan Jokowi.
Demokrasi merosot. Jadi pertanyaannya, mengapa justru dalam kabinet hari ini demokrasi merosot?
Oke, jadi formasi ini menyumbang kemerosotan tadi kata Anda? Enggak menyumbang, sangat menyumbang.

oke terima kasih ya bang haris gimana

Reformasi ini cukup menjawab nggak tantangan publik mengenai bagaimana kebebasan demokrasi tetap tegak di tengah wacana atau kegiatan pertumbuhan ekonomi?
Saya mau bilang pertanyaan Anda terlalu bagus. Karena situasinya nggak sebagus pertanyaan Anda. Menempatkan Mahfud MD, saya punya satu keyakinan bahwa Mahfud MD ditugaskan untuk mengisi kemiskinan narasi di Jokowi soal hukum, HAM, dan demokrasi.
saya mau bilang pertanyaan anda terlalu bagus karena situasinya gak sebagus pertumbuhan ekonomi tetap tegak di tengah apa namanya wacana atau kegiatan pertumbuhan ekonomi

Menempatkan Pak Burhanuddin misalnya, karena memang bukan untuk jawaban sekedar penegakan hukum, tetapi untuk mengisi kebrutalan yang diciptakan oleh Prasetyo ketika jadi Jaksa Agung.
Jadi memang ini formasi ini dia adalah given.
Bagi Jokowi ini platform yang sudah ada diisi saja untuk atau diisi oleh orang-orang yang bisa mengisi banyak hal yang dia tidak bisa handle, tidak bisa tangani.
Berarti positif dong mengisi kekurangan dan menjawab tantangan.
Cuma sekedar itu. Tetapi di sisi yang lain beberapa nama justru dia lebih berperspektif heavy atau lebih berat pada soal keamanan.
Misalnya Tito, ya kan belum apa-apa udah bilang Papua mau dipecah berapa provinsi. Ya kan bergejolak loh tuh orang-orang Papua.
Belum apa-apa udah bilang di banyak tempat di Indonesia akan dipasang CCTV. Ya kan? Alasan-alasannya kita nggak tahu dan belum dengar.
Lalu beberapa nama yang lain, misalnya Menkominfo, belum apa-apa sudah setuju penutupan akses internet yang kemarin digugat oleh teman-teman di Petun.
Nah, jadi menurut saya lebih kontributif orang-orang yang ada di ruangan untuk hukum, HAM, demokrasi, justru malah menciptakan anti demokrasi, menciptakan peniadaan hak asasi. Yasonna Laoly belum seminggu udah banyak bohongnya.
Jadi sebetulnya formasi yang ada diisi tadinya untuk memperbaiki wajahnya presiden, tapi justru malah bikin kacau situasi buat presiden dan justru lebih parahnya lagi.
Situasi real di lapangannya lebih kacau.
Sebelum dijawab oleh Bang Doni, saya mau ke Bang Ica dulu.
Sepesimis itukah melihat formasi ini dalam mewujudkan cita cita publik lah paling tidak untuk mewujudkan kebebasan dan demokrasi?
Saya pikir tadi Doni dulu.
Tapi Enggak, Mas Doni terakhir.
Saya mungkin tidak perlu galak lagi karena dua teman saya sudah galak gitu ya.
Tapi yang saya mau bilang begini, format demokrasi kita, format sistem yang kita pilih memang.
Membuat pertama dengan pemilu yang kemarin Effendi Gazali dan kawan-kawan sendirian menghadapi tekanan untuk presidensial threshold.
Membuat kita punya dua pasang yang harus kita pilih kan.
Itu tidak mungkin tidak terbelah.
Karena tidak ada pemilihan tahap awal.
Yang kedua, ya sistem kita ini kan memang parlementer.
Cuma resminya kita presidensial kalau kita mau bilang.
Misalnya, jangankan kita bahas dulu Pak Jokowi, waktu Pak Yudhoyono saja jadi presiden,
Dan mengatasi lawan-lawannya pada putaran pertama.
Nah, yang mau saya katakan bahwa entoh itu pun setelah dia menang, dia menggait Golkar masuk dalam koalisi.
Dan bahkan Golkar yang tadinya mendukung seteru dari Yudhoyono yaitu Prabowo Subianto.
Dipilih menjadi pemimpin.

Yang ingin Anda katakan Presiden Jokowi melanjutkan tradisi.
Yang ingin saya katakan bahwa di antara presiden, menteri-menteri ini yang mana sih pilihan Jokowi?
Saya menduga, mungkin saya salah.
Dugaan saya adalah Nadiem Makarim, Bahlil Lahadalia, Wishnutama Kusubandio, Erick Thohir, mungkin satu lagi.
Yang lain adalah pilihan politik yang disodorkan oleh para pihak.
Apakah partai politik maupun kelompok kelompok penekan yang memang membantu Jokowi secara politik dan secara bisnis.
Tapi menurut Anda setuju nggak?
setuju atau tidak
Kurang setuju dengan pendapat Rocky dan Bang Haris bahwa formasi ini justru menyumbang pada kemerusotan demokrasi.
Ya itu tadi, itu tadi.
Dengan seperti ini saya akan mengatakan kepada dua teman saya ini, it goes without saying.
Saya ingin melompat saja kan mereka sudah mengkritik, buat apa saya kritik lagi?
Jadi yang saya mau katakan adalah dengan sepenuh perhatian kita, masalahnya bukan pada Jokowi atau bukan pada Yudhoyono.
Tapi pilihan sistem yang kita pilih dengan negara sebesar ini.
Pasti salah gitu loh. Siapa pun akan jadi presiden.
Jadi tidak hanya kontribusi Jokowi yang memilih orang, tapi sistemnya kemudian ini.
Jadi terpaksa, kalaupun itu kemerosotan itu karena terpaksa dan sistem yang memaksa.
Atau saya tanya Budi, berapa persen?
Saya nggak mau jawab kepada Anda. Saya mau tanya Bang Doni.
Bang Doni, Rocky dan Bung Haris tadi sudah mengatakan sepesimis itu formasi menentukan pijakan awal masa depan yang kurang baik bagi demokrasi.
Ya, saya kira tidak mungkin lah gara-gara formasi setitik.
Rusak demokrasi sebelanga.
Formasi ini baru bekerja 100 hari, sementara Economy Intelligence Unit sudah menilai satu tahun.
Jadi ya tidak tepatlah dikatakan 100 hari ini menyumbang kerusakan satu tahun gitu ya.
Dan ingat bahwa Economic Intelligence Unit juga melakukan pengukuran di 2017.
Dan ada peningkatan meskipun sedikit.
Kemudian yang kedua, kalau dibandingkan dengan Malaysia.
Malaysia baru saja mengalami euforia demokrasi seperti kita pasca Soeharto.
Dengan runtuhnya UMNO dan dipicu oleh korupsi Prime Minister Najib gitu.
Tentu saja ada semacam semangat publik yang tinggi tentang demokrasi.
Sementara Indonesia setelah reformasi misalnya mengalami berbagai persoalan.
Terutama mayoritarianisme yang ganas di akar rumput ini.
Dan dilema penegakan hukum.
Karena begitu persoalan-persoalan ini nggak diselesaikan, persoalan persekusi dan lain sebagainya.
Yang dimainkan sentimen agama.
Ya, mau ditindak dikira kemudian ini melawan agama dan sebagainya.
Ada dilema-dilema semacam ini di proses penegakan hukum dalam menegakkan demokrasi.
Dan mesti diingat, kebebasan, kesejahteraan, dan keamanan itu harus ditarik satu nafas.
Jangan melihat satu kondisi yang lain.
Kesejahteraan itu kan meningkatkan kualitas kualitas kebebasan.
Orang bodoh, orang miskin pendapatnya tuh saja ya berbeda dengan orang yang berpendidikan dan berkecukupan gitu.
Kalau orang pendapatnya sudah baik, tidak hoax, tidak ada konflik.
Jadi tarikan nafas ini jangan lihat kesejahteraan dulu, keamanan dulu.
Ini saya kira paradigma yang harus di.
Bang Doni, seberapa penting dan seberapa yakin Anda formasi, tentu saja Anda pasti bilang yakin.
Formasi ini tidak menyumbang kemerosotan.
Malah membuat tarikan napas ini bisa terwujud.
Apa alasan penting Anda bisa yakinkan publik?
Yakin.
Saya tidak yakin formasi ini.
Pak Jokowi akan selalu mengevaluasi.
Ingat bahwa Jokowi itu gemar reshuffle.
Jadi saya kira seluruh anggota kabinet itu dalam kondisi darurat.
Kalau tidak perform, kalau tidak menumbuhkan ya apa namanya demokrasi.
Tidak meningkatkan kualitas kebebasan dan keamanan.
Ya tentu saja akan ada pergantian di tengah jalan, ini biasa.
Kita saja di kantor staf presiden hanya 6 bulan kontraknya.
Jadi kalau 6 bulan saya tidak perform.
Saya bisa satu ketika berpindah di tempat duduknya Pak Rocky.
Tidak lagi menjadi wakil istana.
Saya nggak akan kasih.
Bu Rocky, Anda ngelihatnya gimana?
Bahwa coba saya lebih teliti mengungkapkan fakta itu ya.
Angka indeks demokrasi kita lebih baik dari.
dua ribu delapan belas lebih baik dari dua ribu tujuh belas
Benar Don itu.
Tetapi itu digabung lebih buruk dari.
2015.
Jadi jangan salah bahwa ekonomis melakukan survei dengan parameter 2000.

Nah, sekarang dia turun.
Jadi pertanyaannya kenapa justru turun?
Kan soalnya adalah bukan kita tuntut apa yang sedang dilakukan Jokowi untuk menghasilkan demokrasi.
Jokowi ada ketika sistem udah demokrasi.
Jadi kalau dia merosot sekarang, pertanyaannya kenapa merosot?
Ya bisa keterangan macam-macam.
Ya karena intoleransi di mana-mana.
Karena sentimen agama segala macam.
Tapi faktanya Jokowi tidak bisa mengolah citizenship.
Kan dia presiden itu.
Dia tidak bisa mengolah, menghasilkan suasana di mana orang jadi toleran.
Melihat Bang Doni yang kurang yakin juga sebenarnya dengan formasi ini bisa mewujudkan penegakan dan merawat demokrasi.
Apakah ini tanda tanda memang presiden salah pilih orang?
Kita akan jawab itu usai jeda. Kami akan segera kembali. Saya ingat klub favorit saya Manchester United pada tahun 99 ketika ada Dwight Yorke, Andy Cole, ada David Beckham, ada Roy Keane, di penjaga gawang ada Peter Schmeichel.
Michael, kita yakin kalau formasi seperti ini, saya yakin MU mungkin bisa jadi juara Liga.
Dan akhirnya terwujud.
Dengan formasi ini, Bung Doni pun kurang yakin katanya bahwa ini bisa menegakkan demokrasi.
Yang Anda baca sinyal apa, Bung Rocky, kalau melihat kayak gini?
Ada sinyal sinyal lain nggak?
Betul tadi Ihsan Lolemba benar bahwa ya Jokowi itu tawanan dari oligarki, tawanan dari partai.
Jadi kalau Saudara Doni tadi menganggap nanti ya bisa reshuffle.
Itu mengandaikan presidennya otonom.
Tapi fakta politiknya kan dia tidak otonom.
Beliau tidak otonom.
Karena itu tidak mungkin dia reshuffle.
Jadi masalahnya adalah kemampuan dia untuk mengatasi keadaan atau facticity dari sistem kepartaian kita.
Plus kemampuan dia untuk duel atau deal dengan oligarki tidak ada, tidak punya.
Jadi kita mesti mulai dengan fakta itu bahwa beliau tidak punya kapasitas untuk mengkondisikan partai.
Supaya betul-betul menghormati sistem presidensil.
Dan dia tidak punya ketangguhan untuk duel dengan oligarki.
Kalau orang orang partainya bagus dan bisa menunjang rawatan demokrasi, itu kan juga bisa saja.
Meskipun presidennya tidak otonom.
Ya bisa nanti 300 tahun ke depan kalau Anda berpikir begitu. Oke.
Bung Doni, silahkan tanggapi Bung Doni.
Ya, jadi saya kira ini sudah sekali berjalan dengan presiden bahwa dia mengatakan ini periode terakhirnya.
Ya, jadi memang dia ingin meninggalkan legacy.
Dan legacy itu butuh misalnya dukungan dari kabinet yang solid.
Artinya apa? Ya dia tidak nothing to lose sebenarnya.
Politik akomodasi dilakukan untuk ya membuat dukungan politik itu solid.
Tetapi ingat bahwa demi legacy, demi sesuatu yang ingin diwariskan ke presiden berikutnya.
Tentu saja ya apa namanya reshuffle itu sesuatu yang tidak tertutup begitu.
Ya, pun ketika menterinya dari partai politik tertentu, dari kekuatan oligarki tertentu.
Presiden saya kira sekarang sudah berpikir bagaimana ya di periode kedua ini kabinetnya bekerja solid karena dia ingin mewariskan sesuatu yang baik buat bangsa ini.
Dan ini kode kayak ini seperti kode mau evaluasi seperti ya Bung Doni ini. Kalau dari kalimat Anda, enggak juga?
Yang tahu hanya presiden dan Tuhan Yang Maha Esa.
Oke, kalau bicara politik akomodasi, Bung Haris, banyak yang senang, banyak.
Yang tidak senang, Rocky salah satu yang nggak senang ketika ada lawan politiknya yang kuat sekali selama dari tahun 2014.
Kemudian bisa bergabung atas nama politik akomodasi untuk bisa bersama sama membangun bangsa.
Saya nggak ada urusan senang nggak senang. Saya selalu anggap itu nggak masuk akal.
Oke, kita akan dengarkan dulu apakah kalimat ini dari orang yang pernah menjadi lawan Presiden Jokowi itu masuk akal apa enggak? Kita lihat.
Membantu Presiden Republik Indonesia khususnya di bidang menjaga kedaulatan.
Menjaga keutuhan wilayah dan menjaga keamanan.
Kontribusi lawan politik Jokowi dengan bergabung. Bung Haris gimana komentarnya?
Saya bicara pakai kompeten saya aja ya. Iya. Bicara soal hak asasi manusia.
Mengakomodir orang-orang yang nama-namanya ada dalam pelanggar.
Laporan pelanggaran HAM yang dibuat oleh Komnas HAM.
Ada Wiranto jadi Wantimpres, ada Prabowo jadi Menteri Pertahanan.
Tapi di satu sisi ada undang undang yang memandatkan, meminta Kejaksaan Agung melakukan penyidikan dan penuntutan terhadap pelaku pelaku pelanggaran HAM.
Jaksa Agung juga di bawahnya presiden.
Nah, ini komplikasi.
Jadi bagaimana kita mau apa ya?
Dengan formasi masuk ke substansi untuk menjawab tuntutan dalam konstitusi.
Nah, kalau tadi saya mau jawab begini, boro-boro mau reshuffle.
Jangan-jangan hari-hari ini presiden masih sibuk untuk manggilin nama-nama baru masuk ke istana begitu Om Budi.
Politik akomodasi itu apa sih manfaatnya kemudian presiden merangkul lawan politiknya gitu, Bung Doni?

apa sih yang kita rasakan sekarang dengan presiden merangkul lawan politiknya gitu bung doni
Merangkul banyak orang termasuk lawan politik terberatnya selama 5 tahun terakhir.
Saya kira alasan utama Pak Jokowi.
Karena dia ketua umum Gerindra atau partai yang cukup besar juga yang akan bisa menjadi dukungan politik di parlemen.
Tapi alasan utamanya memang Pak Prabowo ini memang sosok yang sangat memiliki gairah terhadap soal-soal pertahanan gitu ya.
Dan pikiran-pikirannya memang dianggap Pak Jokowi bisa membantu pembangunan pertahanan Indonesia.
Tetapi tentu saja betul ya ada kontrol di sini.
Presiden tetap aja menjadi panglima tertinggi.
Kemudian ya civil society juga harus melakukan kontrol.
Tapi saya kira alasannya utama karena memang Pak Prabowo ini sosok yang ya ketika berbicara mengenai pertahanan.
Memang memiliki konsep yang menurut Pak Jokowi cukup bisa ditanggungjawabkan gitu.
Dan dampaknya positif untuk pemerintahan ke depan, membantu sesuatu yang bolong yang ada di pemerintahan Jokowi gitu dengan kehadiran Pak Prabowo ya.
Ya kita lihat misalnya persoalan Natuna kemarin, ya kan.
Kita tahu bagaimana ya kapal-kapal Cina bisa leluasa masuk ke zona ekonomi eksklusif kita.
Kenapa? Ya karena alutsista kita, ya kapal-kapal perang kita kurang, ya radar, drone dan lain sebagainya.
Untuk menjaga kedaulatan teritorial kita.
Kenapa tidak, Bung Rocky?
Gini ya, pertanyaannya bukan mengapa presiden mengakomodasi Prabowo.
Itu bukan poin, demokrasi bukan itu poinnya.
Poinnya adalah apa ongkos demokratik dari masuknya Prabowo ke dalam kabinet.
Ongkosnya tidak ada oposisi yang mengkonsolidasi suara publik.
Jadi demokrasi berhenti justru karena Prabowo masuk ke dalam kabinet.
Kan inti demokrasi adalah ada pikiran alternatif yang diartikulasikan melalui oposisi.
Kan itu soalnya tuh.
Jadi bukan soal Natuna, bangsa itu bertahan kalau ada pikiran alternatif tersedia di dalam keadaan krisis.
Sekarang pikiran alternatif itu tidak ada tuh.
Karena tidak ada partai alternatif.
Partai yang setiap saat me-watch.
Dengan kata lain, tanpa oposisi maka justru krisis demokrasi bisa berlangsung setiap saat.
Tanpa kemampuan kita untuk membayangkan apa yang akan terjadi.
Karena konfrontasi akan berlangsung di jalan dengan istana tuh.
Jadi fungsi oposisi hilang, itu artinya demokrasi merosot.
Itu salah satu yang diukur oleh Economist Intelligence Unit.
Efek sampingnya dari politik akomodasi atau masuknya Prabowo? Yang
Apa yang Anda rasakan?
ya sekarang yang terjadi
Lebih baik yang saya lihat daripada yang saya rasakan itu.
Yang saya lihat adalah keakrapan tetap tidak tumbuh.
Cebong versus kampret tetap berlangsung.
Keresahan sosial berbasis politik identitas berjalan terus.
Jadi ongkos itu trade off antara masuknya Prabowo dengan berhentinya keakraban berwarga negara tidak bisa diasuransikan pada kasus Natuna itu.
Itu high politics, itu adalah soal global di situ.
Jadi harus lihat dengan jernih supaya ada pikiran yang metodologis.
Saya ingin supaya saudara Doni balik pada cara berpikir metodologis.
Dulu saya ajarin pada dia itu bertahun-tahun.
Bung Roni, ongkos demokrasinya.
Ongkos demokrasinya tadi kalau kata Bung Rocky.
Terlalu mahal untuk tukar tambah dengan Natuna katanya.
Jadi saya harus mengajarkan Mas Rocky soal metodologi sekarang jadinya.
Begini Mas Rocky, jadi kalau kita lihat ya.
Apa namanya, dengan masuknya Prabowo tentu saja ada cost ya.
Tapi cost ini ya tentu saja ya kita mesti lihat apakah memang dia betul-betul membahayakan demokrasi.
Tadi Mas Rocky bilang sendiri, cebong kampret masih terus berlangsung.
Artinya kan masih ada oposisi di situ.
Dan ingat bahwa dalam sistem demokrasi yang sempurna ada cross cutting loyalties, bisa ke Prabowo tapi juga oposisi.
Partai politik itu ya logikanya adalah elektoral.
Kalau dia mendukung polisi pemerintah tapi buruk bagi elektoralitas, tentu saja lebih baik dia akan membela elektoralitasnya.
Dan ini hanya berlangsung sampai 2022, Bos.
Kalau saya lihat 2022, setelah 2 tahun menjelang 2024, ini peta politik berubah semua.
Yang tadinya koalisi jadi oposisi ya, atau sebaliknya masuk karena kepentingan-kepentingan tertentu.
Jadi ini tidak bisa dilihat secara hitam putih.
Ya, oposisi itu abadi dalam satu sistem demokrasi.
baik sembunyi sekolah
Baik sembunyi-sembunyi maupun terbuka seperti Mas Rocky.
Saya kira biasa saja.
Jadi kekhawatirannya terlalu berlebihan?
Ya, gini, oke, saya coba pahami kekacauan pikiran itu ya.
Kalau kita bicara tentang cross cutting loyalties.
Dia justru bekerja bila tidak ada akomodasi.
Tidak diakomodir oleh kekuasaan.
Jadi dari konsep aja berantakan.
Cara berpikir Doni itu.
Kalau kita bilang basis sosialnya ada oposisi dengan sendirinya.
Tapi kita bicara tentang sistem politik.
Itu oposisi di dalam gagasan.
Tapi tidak dalam perimbangan kekuasaan.
Harus ada partai yang mengimbangi itu.
Kecuali saya punya partai, 3-4 partai.
Jadi nah ini pelajaran pertama bagaimana Saudara Doni yang barusan masuk di KSP.
Udah terkontaminasi dengan kekacauan pikiran itu kan.
Jadi dia nggak bisa lagi terangkan apa yang dimaksud dengan partai oposisi dan fakta oposisi.
Yang beroposisi bisa.
Rakyat kalau harga BBM naik pasti beroposisi.
Tetapi artikulasinya diucapkan oleh siapa?
Jadi itu soalnya tuh.
Jadi itu bab satu di dalam teori politik dasar itu.
Oke, Bu Noni saya kasih kesempatan ya untuk menanggapi deh.
Ya, kalau kita lihat dinamika parlemen sekarang.
Kita lihat partai-partai mendukung pemerintah.
Berapa banyak yang akan mendukung sepenuhnya program-program pemerintah?
Keras sekali partai-partai pendukung pemerintah.
Jadi sebenarnya ya apa namanya bungkusnya adalah pendukung, tapi isinya sebenarnya oposisi.
Karena kita lihat partai ini logikanya adalah logika elektoral.
Jadi tidak bisa dikatakan bahwa begitu koalisi, ya begitu pendukung maka akan seterusnya begitu.
Karena kita lihat dinamika di parlemen lah.
Belum lagi nanti ada undang undang ibu kota negara, omnibus law, ya dan lain sebagainya.
Ini pasti akan ada dinamika dinamika.
Dan tidak bisa dikatakan bahwa hanya PAN dan PKS yang akan oposisi.
Bisa saja Gerindra masuk ke sana nanti ke kelompok oposisi.
Dan tergantung isu bahkan malah ya.
Isu PDIP Kita lihat ada pansus, ada panja, Jiwasraya.
Gitu dinamika di parlemen.
Oke, saya mau ke Bung Ican terakhir.
Ya, ilmu saya sosiologi saja, di bawah filsafat.
Jadi saya nggak berani menengahi mereka berdua, lebih tinggi soalnya.
Tapi yang mau saya katakan persis seperti yang tadi saya bilang di awal bahwa.
Apakah presiden ini mandiri?
Kan dia bernegosiasi hampir tiap detik.
Baik di dalam kekuasaannya sendiri, kan menteri disebut sebagai pembantu presiden.
Tapi kan kita tahu karena menteri-menteri itu dikuasai oleh partai partai politik.
Dan hanya sekian persen yang betul-betul dipilih dari kalangan teknokrat atau kalangan profesional.
Maka tentu mereka punya rencana politik.
Selain melayani presiden, melayani bangsa, juga mereka berurusan dengan kepentingan politiknya.
Apakah selesai di situ?
Negosiasi presiden berikutnya adalah dengan parlemen.
Coba jangan baca Jokowi saja.
Waktu Yudhoyono juga begitu.
Bahkan wapresnya adalah pimpinan Golkar.
Tetapi setiap saat, setiap isu mereka berunding terus menerus.
Dengan koalisi yang berubah ubah.
Jadi jangan khawatir seperti apa yang Rocky bayangkan, oposisi akan hilang. Karena
Poin saya bukan di situ.
Poin saya adalah bahwa marilah kita naikkan diskusinya sehingga.
Ya, misalnya mengajak Pak Prabowo, ya bagus-bagus saja.
Dianggap bahwa Jokowi menaklukkan Prabowo, memasukkan di dalam kantongnya.
Tetapi kan bisa digantikan segera oleh orang lain yang sedang merencanakan tempat itu.
Tetapi katakanlah PKS.
Apakah PKS sendiri?
Apakah nanti di parlemen PKS akan sendirian?
Tergantung isunya juga kan.
Sekarang kita mau tanya, kira-kira Omnibus Law mau lolos nggak?
Kalau kita lihat ritme dalam hari per hari ini saya kira akan ditentang misalnya.
Belum lagi ibu kota, belum lagi isu-isu lain.
Jadi poin saya adalah kembali pada isu saya yang tadi.
Apakah kita mulai serius mumpung sekarang ini masih jauh pemilu.
Komisi 2 saya dengar sudah mulai menggodok sistem pemilu dan undang-undang paket politik.
mudah mudahan lebih cepat
Kita menyiapkan betul-betul mau presidensial benar atau mau parlementer saja sekalian.
Tadi katakan presiden itu belum tentu mandiri dalam memutuskan sekarang.
Tapi yang harus mandiri dan independen adalah penegakan hukum dan pemberantasan korupsi.
Karena itu harus mandiri dan independen, tidak boleh diintervensi oleh siapa pun.
Bagaimana komitmen Presiden Jokowi dalam tadi?
Menegakkan hukum dan memberantas korupsi selama 100 hari ini.
Usai jeda, tetap bersama kami.